Bus Transjakarta Wisata Kota Jakarta resmi diluncurkan dan rencananya bus-bus ini akan melewati tiga rute.
Yakni kawasan bersejarah, kawasan kuliner, dan juga kesenian, serta kawasan perbelanjaan di ibu kota.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menambah bus Transjakarta rute wisata Kota Jakarta.
Sementara ini jumlah bus tingkat sebanyak 8 unit, rute dibagi menjadi 3 kategori.
Pertama adalah rute sejarah Jakarta, beroperasi pada hari Minggu mulai pukul 12 sampai dengan pukul 20 waktu Indonesia bagian Barat.
Kedua, rute kesenian dan kuliner beroperasi Sabtu mulai pukul 17 sampai dengan pukul 23.
Dan ketiga, bus-bus di tema wisata shopping experience dan modern Jakarta beroperasi pada Minggu mulai pukul 12 sampai pukul 20 waktu Indonesia bagian Barat.
Armada dilengkapi teknologi canggih.
Sistem audio di bus difungsikan sebagai sarana panduan wisata dan juga latar budaya di tiap lokasinya. Kita pasang ini sistem yang
Baru dia pasang GPS. Jadi begitu GPS-nya lewat balai kota, maka seluruh LED-nya, suara di dalam akan menceritakan sejarah tentang balai kota. Nanti begitu dia masuk ke Museum Nasional, GPS-nya akan kasih tahu ini lewat Museum Nasional.
Maka dia akan cerita apa itu Museum Nasional.
Memang ini sekarang kita lagi mau siapkan lagi, jadi pakai itu ya, earphone untuk yang bahasa Inggris.
Supaya orang asing dia bisa diterjemahin.
Tapi yang bahasa Indonesia kita langsung.